Untuk mengamankan kunjungan Raja Salman dan KTT Indian Ocean Rim Association atau IORA.
Personel gabungan pengamanan ini beroperasi di bawah komando Panglima Kostrad.
Dari 18.000 personel, 6.000 di antaranya ditugaskan khusus mengamankan kegiatan kunjungan Raja Salman dan delegasinya.
Serangan teroris di Bandung pada Senin kemarin tidak membuat jumlah pasukan ditambah.
Namun kesiagaan semakin ditingkatkan.
Pasukan pengamanan Raja Salman akan mulai bertugas hingga akhir kunjungan pada 9 Maret.
Untuk pengamanan KTT IORA yang nantinya akan dihadiri 21 kepala negara di Jakarta,
Akan berlangsung pada tanggal 5 hingga 7 Maret.
Ring 1 langsung melekat kepada objek.
Ring 2 mengantisipasi baik orang yang keluar dari dalam keluar maupun dari luar ke dalam.
Khusus untuk ring 3 itu orang dari luar untuk ke dalam.
Tidak bisa masuk itu kecuali ada orang.
Orang tertentu itu pun tidak bisa terus kayak kamu nggak boleh masuk, tidak begitu.
Kalau gitu ada yang mencurigakan, begitu ada tanda-tanda, dia akan ikut ada di situ.
Disaring sampai ke ring 2.